Sudah meminta maaf. Tolong maafkanlah dia.
Jangan perpanjang semua ini, Ibunda tidak mau kalian saling membenci. Kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda tahu apa yang dilakukan Ibunda Ratu Kentring Manik itu sudah sangat keterlaluan, Ibunda.
Kalau kita meninjau kembali.
Seperti kita dulu.
Tetapi terlebih dahulu.
Kita harus meminta izin pada ayahanda.
Kalau begitu kita temui Ayahanda.
Putriku Rara Santang.
Tempat ini sangat sepi.
Kitab Brajamusti itu.
Itu menyimpan kitab Brajamusti.
Kitab ini sudah.
Ada di tanganku.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Tolong putriku, Ibunda mohon. Hentikanlah semuanya. Ibu.
Kentering Manik sudah meminta maaf.
Tolong maafkanlah dia, jangan perpanjang semua ini.
Ibunda tidak mau kalian saling membenci.
Kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda tahu.
Apa yang dilakukan Ibunda Ratu Kentring Manik?
Itu sudah sangat keterlaluan, Ibunda.
Apakah Ibunda tidak ingat?
Saat Ibunda Ratu Kentering Manik.
Menjadikan ibunda sebagai emban istana.
Itu sangat menghina Ibunda.
Ibunda bisa saja memaafkan.
Tapi aku tidak, Ibunda.
Aku tidak akan memaafkannya.
Rai, turunkan suaramu, Rai.
Tidak sopan berbicara seperti itu di depan.
Sebenarnya ada apa?
Kenapa Yunda tampak sedih sekali?
Tahu apa yang aku rasakan.
Kalian tidak ada di sini saat semua itu terjadi.
Hanya aku yang melihat ibunda menjadi sasaran fitnah.
Dan selalu dizalimi oleh Ibunda Ratu Kentring.
Mati.

Supaya kalian terpecah belah sehingga akan lupa dengan hukuman Raka Amuk Maruko.
Saat tangan Rai Surawisesa terluka.
Ibundalah yang disalahkan.

Harus dipenjara karena hal

Paman Amuk Marugul yang melukai Rai.
Namun ibunda yang difitnah, begitupun dengan Syekh Guru.
Dari pergeseran tulang dan sendi yang dialami oleh Raden Surawisesa.
Paman pastikan itu akibat dari pukulan jurus bajing kiri.
Penjarakan Syekh Nurjati.
Perlakukan beliau dengan baik.
Sendika Gusti.
Racun ular dumung raja.
Yang melukai Bunda Ratu Kentring Manik.
Itu pun sama, Ibunda.
Yang memiliki botol racun itu tidak lain adalah Ibunda Ratu Kentring Manik.
Kamu jangan berbicara sembarangan.
Raka cukup memberikan racun ini.
Aku sangat yakin.
Botol racun itu diletakkan di kamarku.
Setelah Ibunda Ratu Ketering Manik meminumnya sendiri.
Mereka sengaja melakukan itu semua.
Untuk memfitnahku, Ibunda.
Seakan-akan akulah yang menaruh racun itu ke dalam minuman ibunda. Ibunda Ratu Kentring Manik.
Jadi, Rara Santang sudah tahu semuanya.
Pantas saja dia sangat ingin menuntutku di persidangan istana.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau sampai Kanda Prabu tahu semuanya.
Aku bisa mendapatkan hukuman berat.
Malah mungkin hukuman mati.
Aku harus melakukan sesuatu.